Sementara calon gubernur nomor urut 3 Anies Baswedan mengunjungi warga Gang Sawo, Ampera, Jakarta Selatan.
Di tengah hujan, warga dengan antusias menyambut Anies dan menyampaikan berbagai aspirasi mereka, terutama terkait kesehatan dan pendidikan.
Warga Gangsawo mengeluhkan sulitnya akses pelayanan kesehatan yang baik.
Mereka khawatir apabila seluruh program bantuan sosial yang biasa didapatkan akan berhenti bila calon petahana tidak lagi terpilih.
Kabar itu beredar di masyarakat dari mulut ke mulut dan juga dari beberapa poster di sekitar Jakarta Selatan.
Anies kemudian meyakinkan bahwa program bantuan akan tetap dilakukan dan bahkan ditingkatkan.
Di tahap awal ini memang KJP bentuk kartu.
Itu diberikan kepada siswa yang berlatar belakang keluarga membutuhkan.
Dalam jangka panjang, kemudian baru nanti kita untuk semuanya.
Sebetulnya alokasinya nggak terlalu banyak berubah karena bagi keluarga yang mampu terima kartunya, tapi bukan sebagai bukti menerima bantuan.
Tapi kartu itu lebih seperti kartu pelajar yang bisa digunakan untuk mendapatkan potongan-potongan harga.
Jadi nggak banyak berpengaruh.